Usai menjalani pemeriksaan, Bupati Bengkalis Amril Mukminin tak memberikan keterangan apa pun kepada awak media.
Amin dicecar soal asal-usul uang senilai 1,9 miliar rupiah yang disita KPK dari rumah dinasnya.
Nah, untuk kasus Bengkalis ini tadi kami dalami dua hal.
Pertama, informasi terkait dengan proses pengadaannya.
Karena di proses pengadaan peningkatan jalan di Bengkalis ini kami duga ada kerugian keuangan negara yang cukup signifikan.
Sehingga tentu saja perlu didalami prosesnya untuk melihat lebih jauh dugaan perbuatan melawan hukum di sana.
Yang kedua yang didalami adalah aspek harga wajarnya.
Jadi informasi yang diketahui saksi terkait dengan kebutuhan.
Memfinalisasi kerugian keuangan negara dan perhitungan harga wajar itu juga didalami tadi dari pemeriksaan saksi.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.